Sepekan jelang Imlek, para pengurus dan jemaat bergotong royong mempercantik area kelenteng.
Pada perayaan Imlek tahun ini, sebuah patung kelinci putih dibuat secara khusus untuk menyambut pengunjung yang datang.
Patung setinggi 2 meter ini berdiri di miniatur emas batangan sehingga terkesan mewah dan elegan.
Keberadaan patung kelinci ini cukup menyita perhatian pengguna jalan.
Tak sedikit dari mereka yang singgah untuk bersuah foto.
Selain menjadi hiasan indah, patung kelinci dibuat sebagai simbol datangnya tahun baru kali ini yang merupakan tahun kelinci.
Serupa juga dilakukan pengurus Vihara Setiabudi di Jalan Irian Barat,
Medan. Di vihara tertua di Kota Medan yang berumur 141 tahun ini,
Pembersihan difokuskan pada altar dengan rupang Buddha dan altar Kwan Tekong.
Pembersihan dan pemasangan aksesoris Imlek seperti lampion dan lampu hias yang akan berlangsung hingga 4 hari ke depan ini.
Membuat keindahan arsitektur Tionghoa yang megah terpancar kembali.
Pembersihan juga dilakukan puluhan pekerja kebersihan dan pengurus Vihara Gunung Timur di Jalan Hang Tuah, Medan.
di kelenteng tionghoa terbesar di pulau sumatera yang dibangun pada seribu sembilan ratus delapan puluh
Pembersihan juga difokuskan pada rupang Buddha dan Dewa.
Sekitar 70 rupang dibersihkan dengan teliti.
Di Kelenteng Tai Kaksi yang merupakan kelenteng tertua di Semarang.
Kesibukan bersih-bersih juga mulai terlihat.
Seluruh sudut kelenteng dibersihkan termasuk meja altar, patung Buddha, dan dewa-dewi.
Rutinitas jelang Imlek ini merupakan simbol penyucian diri warga Tionghoa dan Tridharma.
Untuk membuang semua

Indonesia.